Kamu tuh lama banget sih jadi cewek, cepet dong.
Oh mas, sabar dong, jangan buru-buru gini ah.
Kita harus buru-buru.
Jangan sampai Om Herman itu kecewa.
Terutama Boy, biar kamu tuh semakin mempesona gitu.
Eh, oke sih, semua penampilan kamu mama suka.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Ada yang kurang.
Oh, kamu tuh kenapa?
Bener kan, Pak?
Pasti yang kayak gini kelamaan dandan nih.
Ih, apaan sih, Kak?
Siapa juga yang lama, perasaan bentar doang.
Enggak, setengah jam itu lama.
Dari tadi kakak disuruh pulang cepet lagi.
Dia yang lelet gimana sih?
Lelet sembarangan, enggak, aku nggak lelet ya. Diam, aduh, Pak, ini Pak, mulai nih, Pak. Enggak, aku nggak lelet.
enggak setengah jam itu cepet
Setengah jam tuh cepet.
Banget tau gak sih?
Emang lama.
Udah, yang penting sekarang adik kamu ini malam ini kelihatan cantik banget ya nggak?
Iya dong, abisnya kan Papa sama Kak Dean udah keren banget.
Jadi aku juga gak mau kalah.
Apalagi malam ini kita makannya di restoran Raffles.
Restoran yang mewah banget ya.
Udah pasti aku harus all out.
Masa iya aku makan di restoran mewah tapi dandanannya biasa aja?
Pak, kalau gitu kita berangkat sekarang kali ya.
Soalnya kalau nunggu kelamaan, nanti yang ada dia dandan lagi, Pak.
Kalau dia dandan lagi, nanti dia gambar alisnya lama banget.
Ntar tebel sebelah lagi.
Enggak, kok tuh.
Alisnya udah perfect banget kayak gini, masa dibilang tebal sebelah?
sekarang kita pergi yuk

Boy.
Bukan mobil lu.
Siapa yang bawa tuh ke sini?
Apa jangan-jangan mobil udah canggih pakai remote control?
Nggak gitu konsepnya, combro.
Widih.
Selatan. Siapa? Kim Il.
sambil sajung kirimnya
Elah.
Yuk.
Malah nyangkut. Mas. Dari suaranya sih meyakinkan nih artis Korea nih. Mas Boy.
Jangan terlalu nyengir. Saya pikir tadi artis Korea, pas nyengir bukan. Walah. Aku itu dandan.
Biar macok kayak gini, nyesuaiin sama mobilnya. Masa mobilnya keren, aku tuh dandannya butek. Gede.
Banget lagi kacamatanya. Buka ah. Mas, tadi aku waktu lewat di jalan, mas, walah, cewek-cewek itu.
Loh, pada terpesona ya, Mas. Terpesona sama mobilnya? Ya bukan sama aku. Sama siapa dong? Terus? Ya sama mobilnya.
Bener gua kan? Sebenarnya mereka tuh bukan terpesona sama mobilnya atau Mas Budi. Tapi jadi
Mas Budi kelebaran. Silau buat mereka. Walah. Mas, Mas, aku itu datang ke sini.
Disuruh sama bapak jemput Mas Boy loh. Mas Boy itu jangan sampai telat datang ke restoran Raffles, ya.
Males, Mas Budi. Nanti-nanti aja lah bilangin Bapak. Walah, Mas. Lah ya kalau
Mas itu ntar-ntaran datangnya, terus telat, aku yang dimarahin sama bapak ya, Mas. Duh, gimana?
Mas, aku itu udah bawa baju salinnya Mas loh. Bapak pesan sama aku, Mas Boy itu dandannya yang rapi, yang
Keren. Soalnya Mas, Mas itu mau dikenalin sama anak temannya dari bapak. Maksud, ceweknya cantik.
Wah, tenan. Halo, namanya juga Boy mau dikenalin sama cewek, masa iya ceweknya butek.
Boy itu 11-12 sama gua. Kalau dikenalin sama cewek udah pasti yang
Cantik kalau butak buat lu aja. Buat gua lu juga.
12. Sama siapa? Nih. Mas. Ya udah, dateng yo. Masa sih Mas Boy tega sih kalau aku dimarahin sama bapak? Udah buruan, Boy. Berangkat gih. Sejujurnya.
Gue males banget datang ke sana. Ya udah gue jalan. Nah, gitu dong. Ya udah gue titip motor ya. Ya. Hati lo. Aku duluan ya. Ya. Gue kepo deh.

Kenapa tuh? Giginya kering. Silakan, Tuan Putri. Terima kasih kakakku yang paling jelek.
Ini reviewnya tuh bagus, makanya.
Kenapa sih Papa janjian di tempat kayak begini?
Jujur dari hati gue yang paling dalam.
Ya mau gak mau demi orang tua gue.
Padahal harapan gue ditolak supaya gue lolos dari perjodohan ini.
Saya sudah reservasi atas nama Benny Wijaya.
Kamu pakaian yang rapi.
Kita sekarang berada di restoran yang mewah.
Kan Papa sudah ingatin sama Budi.
Untuk siapkan ganti baju kamu.
Terus papa gak suka sama pakaian aku?
Papa mau komplain.
Cabut aja, Pak.
Kamu jangan buat malu Papa dong.
Kita ini kan mau ketemu dengan sahabat almarhumah mama kamu.
Jadi kamu gak mau ketemu?
Ya sekarang orangnya mana, Pa?
Ya sabar, mereka masih di jalan kok.
Ya terus aku harus nunggu lagi.
Kamu tuh lama banget sih jadi cewek.
Aduh, Mas, sabar dong.
Jangan buru-buru gini ah.
Kita harus buru-buru.
Jangan sampai Om Herman itu kecewa.
Biar kamu tuh semakin mempesona gitu.
Eh, oke sih, semua penampilan kamu mama suka.
Bentar, bentar, bentar.
Kamu tuh kenapa sih kok pucat banget kayak orang sakit?
Pakai lipstick dikit ya sayangnya.
Sini sini mama pakai lipstick.
Gitu. Kamu lihat dari kaca, bagus deh.
Tuh, jadinya kan nggak pucet-pucet banget sayang.
Duh, Ma, ini pasti norak.
Enggak, coba kamu lihat dulu.
Cantik tahu, kamu percaya deh sama mama.
Ma, ini norak banget warnanya, bukan aku.
Bukan soal kamu banget.
udah yuk yuk yuk
Ma, tapi jangan tarik-tarik dong.
Nanti aku jatuh gimana? Enggak.
Banyak banget pesenannya.
Ya gak apa-apa kali, Kak, sekali.
Kali. Ntar juga kalau aku nggak habis, kakak yang ngabisin.
Kamu yang pesen, kamu yang ngabisin.